Saya mau menjenguk ke dalam. Tolong isi dulu dan tulis nama Bapak di buku tamu, Pak.
Nanti pakai baju sterilnya ya, Pak.
Pesta kecil kecilan buat Rena.
Toh buat kesenangan Rena dan kebahagiaan Rena juga.
Ya, kalau menurut mama sih nggak apa-apa noh.
Kamu bikin aja acara buat Rena.
Ya, Mama yakin kalau dia bakalan seneng banget loh.
Ya kalau misalnya Al bikin acaranya di rumah.
Ya kamu bikin di tempat lain.
Mungkin bisa di restoran.
Atau di taman bermain.
Ya udah biarin aja lah no.
Lagi pula menurut mama.
Kalau anak-anak seumur Rena itu pasti seneng banget loh.
Kalau dibikinin acara berulang-ulang.
Udah kamu bikin aja sayang ya.
ya pasti seneng loh
Ada benarnya juga kata mama.
Aku akan coba pikirin untuk bikin acaranya.

Rena gak sekolah?
Habisin sarapannya ya.
Jangan kayak kemarin-kemarin lagi ya.
Mama hari ini pulang ya?
Ah, yaudah gini Mas, kamu pulangnya nggak usah buru-buru ya. Aku mau bikin sambutan kecil untuk Mama.
Iya, ini saya kan juga masih ngurusin administrasi dulu.
Lagian Riza juga masih di rumah kan?
Pagi-pagi tadi saya ketemu sama Om Irfan di rumah sakit.
Katanya sih habis check.
Aku berapa hari yang lalu sih ketemu sama Om Irfan di rumah sakit.
Dia bilang waktu itu lagi mau jenguk temennya.
Tapi Riza bilang sama aku kalau dia dengar percakapan lewat telepon supirnya sama Mirvan.
Tapi dia minta untuk diantarin sarapan ke ruang ICU.
Yaudah Mas, kalau gitu Mas, aku mau siap-siap dulu ya, mau bikin sambutan buat Mama.
Siapa yang dirawat di ruang ICU?
Jadi kamu jemput saya di rumah sakit ya?
Barusan Andin bilang sama saya, katanya kamu sempat dengar Om Irfan suruh supirnya ngantar makanan ke ruang ICU.
Itu benar, Pak.
Tapi saya saat ikutin Pak Irfan ke ruang ICU.
Karena Bu Andin keburu panggil saya.
Ya udah, makasih ya.
Siap, Pak.
Om Irfan di rumah sakit.
Randy juga di rumah sakit.
Kalau memang benar bosnya Iqbal itu Om Irfan.
Dan kalau memang benar Randy ada kaitan sama Jessica.
Apa Jessica yang ada di ICU ya?
Oma hari ini pulang loh. Hore! Oma pulang. Seneng nggak? Seneng. Ya udah, nanti kita bikin.
Mir, nanti mama tuh pulang. Aku mau.
Bu Bos pulang, udah sehat.
Alhamdulillah, tadi Mas Al baru aja ngasih tahu.
Gemoy, kita bikin bareng-bareng yuk.
Ya udah. Pokoknya bikin kecil-kecilan tapi yang pastinya harus seru.
Aku ikutan siap-siap juga.
Ibu Rosa udah pulang, Mbak.
Amin. Akhirnya ibu pulang, ibu sehat lagi, berkumpul lagi sama kita.
Nah, makanya mama karena pulang, aku kayaknya mau masak sesuatu yang spesial deh buat mama.
Oh yaudah, Mbak Andin istirahat aja.
Biar Kiki yang masakin.
Masakan yang enak-enak buat Ibu Rosa.
Gak usah, aku aja sendiri yang masak.
Beneran Mbak Andin? Iya.
Di kulkas ada ayam kampung nggak?
Oh, ada kok, Mbak.
Ya udah, kamu keluarin ya, aku mau masak.
Andin mau masak apa?
Oke, bentar ya mbak ya.
Saya El Nino Prasetya.
Saya butuh party planner.
Pesta ulang tahun buat putri saya.
Saya inginnya acara ini.
Benar-benar sangat spesial.
Apa bisa ketemu buat meeting rencana dan semuanya?
Oke, oke. Oke, jam 12 siang ya.
Sampai ketemu, terima kasih.
Aku akan bikin party yang gak terlupakan buat Rena.
Ntar just lemin dulu.
Kamu tempel.
Di mana? Bel.
Istirahat di
Terserah di mana.
Boleh. Ini satu lagi ya.
Satu lagi ya. Sedikit lagi jadi.
Ini satu lagi. Oh iya, satu lagi.
Yeay, jadi deh.
Cus, semoga Oma suka ya.
Soalnya kan ini Rena yang buat.
Ncus kan cuma bantuin aja.
Rena kan cucu kesayangan Oma.
Tapi cus, kok bagus sih?
Kok bagus sih? Ya emang bagus dong.
Kalau benar Jesse ada di ICU.
Gue harus pastiin dan lihat langsung.
Ada apa, Pak?
Saya mau menjenguk.
Tolong isi dulu dan tulis nama Bapak di buku tamu, Pak.
Nanti pakai baju sterilnya.